Satu ini, saudara, mirip dengan kasus Vina soal rekayasa pembunuhan.
Keluarga korban kecelakaan di Ponorogo, Jawa Timur temukan kejanggalan.
Satreskrim Polres Ponorogo membongkar makam korban untuk proses otopsi.
Pembongkaran makam dan otopsi terhadap jasad Jiono di Desa Poko,
Kecamatan Jambon Ponorogo ini dilakukan pada Selasa siang.
Setelah keluarga lapor polisi karena menduga ada kejanggalan.
Sebelumnya korban dilaporkan meninggal dunia karena kecelakaan tunggal oleh pelaku.
Namun kondisi luka di tubuh korban dan kondisi motor utuh membuat keluarga curiga.
Berdasarkan hasil otopsi, terdapat sejumlah luka memar di kepala dan beberapa bagian tubuh lainnya.
Saat ini satu terduga pelaku sudah ditangkap.
Monggo, Pak Wo. Baik aku.
Mungkin antara pribadi masing-masing berkelahi dan kemudian menutupinya.
Dengan cara menyebar berita kepada keluarga korban kecelakaan.
Saksi 4, satu di bawah umur, satu pelaku utama.